Terima kasih Anda masih bersama kami.
Badan Reserse Kriminal Polri memastikan tidak akan menyampaikan motif dibalik pembunuhan berencana.
Yang menewaskan Brigadir Yosua Hutabarat di rumah mantan Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo.
Ini dikatakan karena motif pembunuhan terlalu sensitif.
Dalam konferensi pers yang digelar Kamis siang di Bareskrim, Kadif Humas Polri,
Irjen Dedi Prasetyo mengatakan Kabareskrim menyampaikan penyebab.
Tidak dibukanya motif pembunuhan yang menewaskan Brigadir Yosua.
Untuk menjaga perasaan kedua pihak, baik dari pihak korban Brigadir Yosua dan tersangka Irjen Ferdy Sambo.
Dedi juga meminta agar awak media bersabar menunggu hasil pemeriksaan perdana Irjen Ferdy Sambo.
Di Makobrimob Kelapa II, Depok hari ini.
Untuk motif ini Pak Kabareskrim menyampaikan harus menjaga perasaan dua pihak.
Pihaknya dari Brigadir Yosua maupun pihaknya dari saudara FS.
Dan Pak Menko Polhukam juga sudah menyampaikan juga.
Karena ini masalah sensitif, nanti akan dibuka di persidangan.
Ya di persidangan silahkan. Ya kalau misalnya dikonsumsi ke publik.
Nanti timbul image yang berbeda-beda.
Karena ini materi penyidikan dan semuanya nanti akan diuji di persidangan.
Nanti akan disampaikan di persidangan.
Nanti itu di persidangan.